Harus banget deh lo ceramah di sini.
Gue cuma mau ngambil air, bukan mau dengar lo ngoceh.

Nyari Nathan ya?
Hah? Bukan kok.
Enggak, gue gak nyari siapa-siapa.
Lagian emangnya kenapa sih, Sal, kalau nyari Nathan? Nggak apa-apa kok.
Gak usah dengerin Afifah, dia ngaco.
Oh iya, tadi gue lupa. Kan kita disuruh ngecek ini.
Apa? Obat-obatan ya? Sama Bu Rena, iya kan?
Ya udah gak apa-apa, gak apa-apa. Kalian cek obat-obatan aja biar ini gue yang nerusin.
Gak apa-apa, Sal. Gak apa-apa. Udah tinggal dikit juga kan?
Aja, Sal.
Enggak sih, Kak. Tadi ada Rahma sama Afifah yang ngebantuin. Cuman mereka lagi ke tenda medis soalnya disuruh ngecek obat-obatan.
Oh gitu. Yaudah aku bantuin ya.
Eh, anak-anak pada ke mana kok sepi? Apa belum pada bangun?
Oh, udah pada bangun sih, Pak. Ya mungkin lagi jalan-jalan nyari udara segar.
Oh, tadinya Bapak butuh volunteer untuk cari
Air. Biar saya aja, Pak.
Salma, semalam kan baru saja kamu tersesat.
Kalau masalah Salma biar saya aja yang jagain, Pak. Insya Allah saya bisa kok, Pak.
Ya sudah kalau gitu masing-masing orang bawa satu jerigen ya.
Biar nanti Bapak cari volunteer lain untuk gantian orangnya.
Gara-gara dia, gue berantem sama Mona.
Kosongnya cuma dua, tadi katanya ada empat ya?
Ya udah kalau gitu biar satunya.
Saya yang bawa aja ya, Kak.
Eh, udah gak usah, biar aku aja.
Jangan gitu, kan tetap aja saya yang pertama kali mau jadi relawan Mila.
Tapi gue butuh bantuan lo berdua.
mantap mantap mantap
Jerigennya kalau cuma segini mah.
Gak bakal cukup ini bolak balik.
Sorry, sorry, nggak sengaja.
Kalau

Ngebut banget jalan lo.
Kayak mau ngejar gaji.
Ngapain sih nyari Aldo?
Kan ada gue di samping lo.
Tenang, lo gak bakal nyasar lagi kok.
Arahnya ke sini, No.
Lo emang seneng banget deh jalan ke hati yang salah.
Eh, maksud gue ke arah yang salah.
Lihat Salma nggak?
Tadi sih disuruh Pak Rudi ngambil air sama Kak Aldo.
Kok.

Pak Rudi ngapain nyuruh Salma sih? Makasih ya. Ya, harusnya tuh gue yang nemenin Kak Aldo. Ini nih, terusin. Cepetan.
Haus banget nih. Eh.
Mending lu.

Air lu gua pakai dulu.
Gue gak berani ngasihnya.
Udah sana kasihin aja sih.
Kasih ke cewek itu.
Ini air ke cewek yang itu tuh.
Kak.
Hah? Dari siapa?
Ya mau minum lah.
Ya udahlah ya, orang aus.
Ini air putih biasa.
Gue gak kenapa-kenapa.
Tadi kan aus.
Lo duduk sini aja.
Lo tunggu di sini.
Biar gue yang turun ke bawah.
Ngapain lo di sini?
Apa harus gue jelasin, ha?
Lu tadi minta bantuan temen lu ya?
Buat ngerjain gue? Hmm?
Lo minta bantuan temen lo buat dapetin apa yang lo mau.
Harus banget deh.
Lo ceramah di sini.
Gue cuma mau ngambil.
Air, bukan mau dengar.
Lo ngoceh.
Apa lo? Aldo, cepetan.
Sal! Salma! Salma! Sal! Salma.